Pengerjaan galian di bahu jalan yang kerap ditemukan di beberapa titik di ibu kota tidak ayal menjadi salah satu penyebab kemacetan di Jakarta.
Seperti di Jalan Jenderal Gatot Subroto dan Kuningan Barat Raya, Jakarta Selatan, pengendara mengeluhkan banyaknya titik galian ini.
Banyaknya titik-titik bekas lubang galian yang mangkrak di sepanjang Jalan Kuningan Raya Barat dan Jalan Gatot Subroto arah Semanggi dikeluhkan oleh pengguna jalan Kamis siang.
Selain menimbulkan kemacetan akibat jalan yang menyempit, lubang-lubang galian yang terbengkalai juga dapat membahayakan jiwa para pengguna jalan.
Para pengguna jalan berharap agar lubang-lubang galian cepat diselesaikan dan dirapikan kembali seperti semula agar tidak menimbulkan kemacetan dan keresahan bagi pengguna jalan.
Macet, jadi tambah macet. Ya kalau bisa dipercepat aja jalannya. Galiannya dipercepat biar ini lancar lagi. Kalau dibilang mengganggu ya mengganggu, tapi kalau ini ada perbaikan dan setelah perbaikan itu diberesin lagi, ya nggak masalah gitu loh. Tapi kalau terbengkalai seperti ini, ya mengganggu buat masyarakat gitu.